Calon tunggal Kapolri, Komisaris Jenderal Polisi Tito Karnavian tercatat beberapa kali mendapatkan kenaikan pangkat luar biasa.
Dan prestasi ini diperoleh karena berhasil menyelesaikan kasus-kasus besar di tanah air, mulai dari pembunuhan hingga terorisme.
Tahun 2001, Tito memimpin tim Kobra berhasil menangkap Hutomo Mandala Putra alias Tommy Soeharto saat menjadi buron dalam kasus pembunuhan Hakim Agung Safiuddin.
Sukses menangkap putra Presiden RI kedua ini, Tito mendapat kenaikan pangkat luar biasa.
Perwira polisi kelahiran Palembang ini naik pangkat atas prestasinya bersama tim Detasemen 88 anti teror melumpuhkan teroris Dr. Sementara anggota polisi yang terluka, Bripka Khairudin, saat itu tempat dihindarkan. Azari dan kelompoknya di Batu, Jawa Timur. Perlawanan sengit ada dan korban yang tewas.
Tak sampai di situ, di tahun 2007 bersama tim Densus 88 anti teror, Tito kembali menangkap puluhan tersangka yang termasuk dalam DPO konflik Poso.
dan di tahun dua ribu tujuh tito menangkap putra presiden ri kedua ini tito mendapat kenaikan pangkat luar biasa
Tito Karnavian termasuk dalam tim yang ikut menumpas jaringan terorisme pimpinan Noordin M. Top.
Sementara dalam jajaran pimpinan polisi daerah, Tito Karnavian pernah menjabat sebagai Kapolda Papua pada tahun 2012, Kapolda Metro Jaya tahun 2015, hingga akhirnya dimutasi sebagai Kepala BNPT pertanggal 14 Maret 2019.
Firda Iskandar, CNN Indonesia.